Lembaga pemeringkat Moody's mempertahankan peringkat utang Indonesia di level layak investasi atau investment grade.
Tapi Moody's memperingatkan risiko timbunan utang swasta yang tergantung dana asing.
Moody's menyatakan peringkat utang Indonesia tetap di level Baa3 dengan prospek stabil. Multikilometer 7.
Sebagian besar tambahan utang ini dalam mata uang asing.